Lalu bagaimana suasana jelang pergantian tahun di Bali?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Igede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, selamat malam. Kalau saya intip di belakang Anda,
Sepertinya kemeriahan sudah mulai terasa. Sekarang di Bali sudah pukul 7 malam.
Seperti apa kemeriahan menyambut pergantian tahun malam hari ini, Nyoman, di Bali?
Ya, Fani, memang saya berada di salah satu tempat keramaian.
Yang nanti pada tengah malam nanti akan ada pesta kembang api terbesar mungkin di Bali.
Ada di kawasan Garuda Wisnu Kencana di daerah di Desa Ungasan di Kuta Selatan.
Dan saat ini memang para pengunjung sudah mulai berdatangan ke lokasi ini.
Dan sejak pukul 6 sore tadi sudah digelar berbagai pertunjukan.
Seperti misalnya band.
Dari beberapa musisi termasuk juga saat ini tengah dipagelarkan kecak kolosal.
Yang ditarikan sekitar 100 orang.
Ini adalah rangkaian untuk menunggu malam pergantian tahun nanti.
Yang pada tengah malam akan dilanjutkan dengan pesta kembang api.
Dengan lontaran yang diperkirakan sebanyak 20.000 lontaran kembang api.
Yang akan menghiasi Garuda Wisnu Kencana yang tepat berada di sebelah kanan saya ini.
Pesta kembang api akan dilakukan atau akan mengambil latar belakang Garuda Wisnu Kencana.
Yang merupakan patung, salah satu patung tertinggi di Bali.
Dan patung yang tertinggi nomor 4 di dunia.
Yang dikerjakan memang sangat lama sekali, hampir 28 tahun.
Dan saat ini sudah berdiri dengan megah.
Dan sudah dapat disaksikan oleh para warga maupun wisatawan yang berkunjung ke Pulau Bali.
Memang Fani, selain di tempat ini,
Nanti pada tengah malam memang akan dilakukan 20.000 lontaran.
Dengan durasi sekitar 20 menit.
Di daerah Garuda Wisnu Kencana atau objek wisata Garuda Wisnu Kencana.
Juga ada beberapa tempat yang menggelar perayaan.
Ataupun menjelang pergantian tahun.
Seperti misalnya tadi pada pukul 16 di Denpasar.
Tepatnya di Catur Muka.
Dilakukan istilahnya ada para budaya.
Melepas Matahari 2000.
Yang sudah dilakukan tadi sore.
Kemudian di Pantai Kuta juga ada.
Semacam pesta kembang api namun kecil.
Yang diadakan oleh sekelompok orang.
Kemudian ada juga pesta kembang api.
Di pantai.
Jadi hampir semua obyek-obyek wisata.
Yang mempunyai obyek wisata yang bagus.
Artinya para pengelola pun.
Ataupun membuat keramaian di tempat itu.
Agar para pengunjung termasuk juga warga lokal.
Bisa menikmati malam pergantian tahun baru ini.
Kemudian tidak hanya itu.
Misalnya untuk pengamanan.
Kalau Pani tahu misalnya di Pantai Kuta.
Selalu menjadi lokasi.
Untuk menikmati malam pergantian tahun.
Kemudian di sore hari juga.
menikmati malam pergantian tahun baru ini

Dan untuk pengamanan memang.
Pihak kepolisian atau aparat Polda Bali.
Menjagakan sekitar 13.000 personil.
Yang disebar dengan pengamanan tipe terbuka.
Artinya kalau di tempat-tempat wisata.
Sangat banyak sekali jalan-jalan masuk.
Yang harus diawasi.
Artinya tidak bisa membuat satu atau dua pintu masuk.
Dengan pengawasan melekat.
Artinya pengamanan dilakukan secara terbuka.
Baik berseragam maupun berpakaian.

Inilah yang dilakukan.
Pihak Polda Bali untuk mengamankan.
Malam pergantian tahun baru.
Dan di tempat-tempat lain juga dilakukan.
Tidak hanya pengamanan untuk
Membuat nyaman wisatawan.
Namun juga membuat arus lalu lintas.
Berjalan dengan lancar.
Ini kalau kita lihat memang banyak sekali ribuan wisatawan.
Yang datang ke Bali.
Baik dengan moda transportasi dari tempat asal mereka.
Maupun dengan moda transportasi yang mereka sewa.
Artinya lewat udara kemudian mereka menyewa.
Yang membuat Bali semakin padat.
ketika atau sejak tahun ini
Makin macet di ruas-ruas jalan menuju obyek wisata.
Yang membuat jalan-jalan sedikit tersendat.
Namun inilah akhir tahun memang menjadi libur panjang.
Yang memang ditunggu.
Baik oleh para wisatawan maupun warga lokal yang ada di Pulau Bali ini, Fani.
Baik, terima kasih Gede Nyoman Wirya.
Dinata, kita akan pantau terus dari tempat Anda berada sekarang.
Bagaimana sampai dengan pukul 00 nanti.
Waktu Indonesia Barat.
Seperti apa kemeriahan pesta pergantian tahun.
Yang ada di kawasan.
Garuda Wisnu Kencana GWK Bali.
Terima kasih, Nyoman.